Kabar mengejutkan datang dari industri hiburan tanah air.
Drummer Sheila on 7 Brian Krishna resmi keluar dari band tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Hengkangnya Brian dari Sheila on 7 dibenarkan oleh basis.
Dan manajer Selon Seven Adam Muhammad.
Adam mengaku informasi keluarnya Brian dari Sheila on 7.
Sudah disampaikan ke Selageng.
Anda menyampaikan bahwa penyebab keluarnya Brian.
Tidak bisa disampaikan kepada publik.
Sebelumnya, Brian telah bergabung ke band Sheila on 7.
Sejak 2004 sebagai national player.
Ia mengundurkan diri saat itu.
Yakni Duta, Eros, dan Adam.